Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menegaskan tidak perlu ada penambahan partai koalisi pendukung Jokowi.
Surya Paloh menilai perlu adanya check and balances dalam sistem demokrasi baik di kabinet maupun di parlemen.
Surya Paloh juga angkat bicara soal soliditas partai koalisi Jokowi 5 tahun mendatang.
Berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Saat ini saya sudah bersama dengan Ketua Umum Partai Nasdem, Surya Paloh.
Dan kita akan berbincang menjelang penetapan rapat pleno terbuka penetapan calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Selamat sore Bang Surya.
Selamat sore, selamat sore ya.
Bang Surya, ini kalau kita lihat setelah 10 bulan akhirnya ini adalah ujung perjalanan politik dari pemilu presiden.
Hari ini KPU akan menetapkan calon presiden dan juga calon wakil presiden, yakni Pak Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin.
Harapan Bang Surya, apakah rekonsiliasi harus segera
Terjadi setelah ini?
Ya pastilah semuanya mengharapkan ada upaya yang sungguh-sungguh bisa dilakukan untuk menyatukan seluruh aspek yang ada pada negeri ini sebagai suatu potensi bersama.
Termasuk bahagian apa yang dibicarakan adalah upaya untuk bersama-sama membangun negeri ini ke depan.
Tetapi dengan satu syarat tentunya, itu harus datang dengan kesadaran yang penuh.
Bukan kesadaran setengah-setengah atas dasar keterpaksaan dan melihat hanya poin pragmatisme semata-mata.
Itu tidak akan tercapai wujud daripada harapan rekonsiliasi yang kita harapkan.
Rekonsiliasi harus datang dengan dasar kesadaran, ada ketulusan, ada keikhlasan hati, dan ada kebesaran hati juga mengakui kekurangan dan kesalahan yang telah kita lakukan.
Kemudian rekonsiliasi ini harusnya ditandai dengan pertemuan antara.
Dua orang yang berkontestasi antara Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Anda sebagai pendukungnya Pak Jokowi juga segera berharap bahwa mereka berdua tokoh ini kemudian langsung bertemu untuk berrekonsiliasi, memberikan contoh demokrasi yang baik kepada masyarakat.
Ya, itu hal yang wajar sekali.
Ya kalau bertemu aja udah susah, untuk apa kita bicara rekonsiliasi ya?
Saya pikir itu buang-buang waktu aja.
Memang itu saya katakan sekali lagi, diperlukan kesadaran bersama.
Bukan hanya dari salah satu pihak.
Tidak mungkin itu.
Anda lebih hebat dari saya, saya lebih hebat dari Anda.
Saya pikir tidak akan bisa memberikan sesuatu makna hakikat dan hakikinya keinginan kita untuk menyatukan seluruh potensi yang kita miliki bersama.
Nah, kemudian kalau misalnya kita lihat juga bahwa ada yang mendesak sebetulnya partai oposisi seperti Gerindra, PKS, PAN dan juga Demokrat ini bergabung ke koalisi Pak Jokowi untuk memperkuat di parlemen dan juga di pemerintahan.
Anda termasuk yang setuju tidak dengan konsep koalisi besar?
Seperti itu, Pak Surya.
Tujuannya untuk apa?
Satu hal bahwa sistem demokrasi kita ini harus menjaga tetap ada check and balance.
Kalau enggak kita semua-semua aja sama di partai pemerintahan ya, ngapain ada yang di luar.
Maka makna daripada harapan kita untuk lebih mematangkan kehidupan demokrasi negeri ini akan pudar.
Jadi tidak perlu ada tambahan partai koalisi ya?
Seperti misalnya kemudian Gerindra ataupun Demokrat dan juga.
Boleh saja.
Tetapi itu tadi saya katakan.
Dilihat daripada apa dasar yang sesungguhnya kita harapkan.
Presiden sebagai kepala pemerintahan, saya pikir tentu harus memaknai ini.
Tidak hanya sekedar mengakomodasi semata-mata.
Sayang sekali kalau itu yang diharapkan.
Jadi proses check and balances harus ada oposisi yang kuat untuk mengimbangi kekuatan politiknya Pak Jokowi yang sudah lebih dari 60%.
Kita udah berjalan jauh seperti ini dengan sistem dan model demokrasi yang seperti ini.
Harus kita pertahankan secara konsisten.
Tapi kan kemudian kalau kita lihat partai-partai koalisi yang sebelumnya dibentuk pada masa pemerintahnya Pak SBY juga banyak yang berbeda sikap di tengah-tengah pemerintahan.
Seperti kita tahu Golkar dulu, kemudian PKS di Setgab.
Apakah kemudian dari partai-partai yang sekarang ini mendukung Pak Jokowi bisa memastikan bahwa mereka akan terus bersama dengan Pak Jokowi hingga 2024 dan tidak menyusahkan beliau?
Saya tidak bisa memastikan itu dan saya tidak yakin itu.
Jadi probability untuk
kalau pun masuk
Kalaupun masuk.
Siap-siap juga untuk keluar setiap saat.
Termasuk Nasdem, apakah Nasdem bisa menjamin loyalitasnya terhadap Pak Jokowi hingga 2024 nantinya?
Tetapi masalah Nasdem tidak keberatan mau di dalam ataupun di luar pemerintahan.
Sedikit saja bahwa memang Nasdem akan tetap berkomitmen bersama dengan Pak Jokowi hingga 2024 atau bisa juga berbeda pendapat dari beberapa kebijakan nantinya di parlemen, Bang Surya.
Bagaimana kita harus satukan pendapat semuanya?
Kalau kita sebagai.
Suatu yang hidup penuh dengan dialektika, romantika perjalanan kehidupan ini.
Berbeda pendapat satu dua hal, saya pikir hal yang wajar sekali.
Niatnya, nah, itu yang paling pokok.
Kalau niatnya diniatkan untuk kebajikan, untuk sesuatu yang bermakna bagi kehidupan kebangsaan kita, why not?
Pak Surya, sebetulnya banyak sekali yang bertanya setelah ini, setelah penetapan rapat pleno ini, kemudian apakah akan ada pertemuan ketua umum parpol dengan Pak Jokowi untuk membahas komposisi kabinet?
Atau tokoh-tokoh siapa yang akan dimajukan dalam kabinet?
Ya, saya pikir terserah pada kawan-kawan ya.
Nasdem ikut aja apa yang terbaik. Ya.
Tapi Nasdem sudah menyiapkan portofolio siapa saja?
Dari awal saya katakan semua hak prerogatif presiden, terserah aja mengaturnya bagaimana ya.
Oke, berarti nanti kita lihat ya Pak ya, komposisinya akan seperti apa karena negosiasi politiknya tampaknya akan masih sangat panjang prosesnya hingga nanti pelantikan presiden dan juga calon wakil presiden pada tanggal 20 Oktober di gedung DPR RI.
Dan demikian wawancara saya dengan Ketua Umum Partai Nasdem yakni Surya Paloh. Rifana Pratiwi, Andriawan Saputra, Jakarta. Ya, peluang oposisi pemerintah.
Kondusivitas politik tanah air. Namun di sisi yang lain, gemuknya koalisi pemerintah memperlemah oposisi formal yang menjadi penyeimbang. Apakah ini sebuah keniscayaan yang mampu merusak nilai demokrasi ketika penguasa betul-betul menguasai politik? Nah, mengapa kemudian tugas penting oposisi menjadi sepi? Nah, kita akan coba telaah persoalan ini bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio bersama dengan saya malam hari ini.
Di sebelah kiri saya sudah ada langsung Bang Usman Kansong, Direktur Komunikasi Politik TKN Jokowi Maruf.
bang usman selamat malam apa kabar
Selamat malam, kabar baik.
Kabar baik, dan sudah ada Mas Nyarwi Ahmad, analis politik dari UGM. Mas Nyarwi, selamat malam.
selamat malam raihat
Oke, kita bicara mengenai oposisi. Sebelum nanti saya ke Bang Usman, saya ke Mas Nyarwi dulu.
Bicara mengenai oposisi dan peluang-peluang bergabungnya oposisi ke koalisi Pak Jokowi, Mas Nyarwi ya.
Apa sebetulnya dalam iklim demokrasi kita hari ini yang kita jalankan hari ini, apa yang paling bahaya ketika kemudian oposisi tampaknya agak sepi peminat atau tidak sekuat dengan penguasa begitu, pemenang pemilu, apa yang paling berbahaya sebetulnya, Mas Nyarwi? Ya.
Demokrasi itu kan kita harus kembalikan lagi ke dasar adagium kolektif yang sering kita terima.
Abraham Lincoln ya, government from the people ya, pemerintahan dari rakyat, oleh rakyat dan untuk rakyat.
Kunci dari demokrasi itu kan suara rakyat ya, yang bisa diekstrak, kemudian dari itu kemudian muncul policy yang dilakukan oleh government dan diberikan kembali kepada rakyat.
Nah, proses dari panjang seperti itu tidak hanya bisa menurut saya, tidak hanya bisa dilakukan oleh mereka yang ada di governing saja di pemerintahan.
Tapi juga di luar.
Juga mereka-mereka yang ada di luar yang bisa mengawasi. Makanya itu teori normatif demokrasi selalu mengedepankan bahwa perlunya adalah check and balances.
Perlunya adalah adanya oposisi.
Dan oposisi itu menjadi vital di dalam proses demokrasi itu sendiri.
Nah, kendalanya Bung Reinhard ya, kita ini kan kadangkala dalam histori kita, dalam sejarah kita, kita ini kan constitutional parliamentary, sorry, presidential government system.
Nah, kalau mengacu ke konsep normatif presiden, sistem kepresiden itu Oposisi. tidak ada istilah oposisi.
Nah, itu satu.
Terus yang kedua adalah kita dalam sejarah kita ini kan kita pernah mengalami fase demokrasi terpimpin.
Pernah mengalami fase masa Orde Baru.
Di mana oposisi itu seperti garis miring makar, melawan pemerintah atau melawan negara bahkan.
Image-nya begitu ya, image dari oposisi.
Iya, image negatif dan label label negatif, dan itu dialamatkan tidak hanya ke partai yang melakukan oposisi, tapi juga kelompok kelompok masyarakat.
Nah, ini juga tidak menumbuh suburkan aktor aktor dan pelembagaan oposisi itu sendiri.
Oke, tapi Mas Nyarwi, tapi bukankah kita kalau kita lihat 5 tahun ke belakang ya di era pemerintahan Pak Jokowi juga kan oposisi juga tidak begitu kuat.
Dibanding dengan penguasa saat itu.
Nah, ini ada dua hal. Yang pertama, nature kepartean kita dan organisasi partai. Partai kita perlu kita lihat dan kita akui bersama.
Orientasinya kekuasaan begitu.
Satu itu, yang kedua adalah partai ini bukan tumbuh dari bawah seperti negara-negara Eropa Barat lah.
Ya, tapi partai tumbuh dari atas. Nah, kemudian dalam pengelolaan partai karena tidak tumbuh dari bawah, ini kan costly sekali.
Nah, kemudian ketergantungan kepada elit, ketergantungan pada orang menyebutnya beberapa oligarki atau apa pun penyebutannya di situ.
Dan ini kan sangat mahal untuk kemudian mengelola kekuasaan partai dan membuatnya.
Nah, ini yang menjadikan kemudian elit elit ini, itu political entrepreneur ini kemudian harus berpikir.
Bagaimana caranya supaya mengelola ini partai sebagai penyakit?
Supaya gizinya tetap ada.
Isinya ada. Nah, pada akhirnya adalah apa? Solusi yang di depan mata adalah.
bergabung ke kekuasaan
Bergabung ke kekuasaan. Oke.
Dan di situ ada kue yang bisa dibagi.
Bicara mengenai kekuasaan, kita tanyakan ke Bang Usman begitu. Kalau karena Pak Jokowi yang akan berkuasa 5 tahun ke depan.
Dari diskusi internal.
Tkn, Bang Usman, apakah memang membuka peluang sebesar-besarnya? Silahkan kalau memang ada yang mau bergabung bersama dengan kami.
Atau mungkin tidak sih membatasi siapa siapa yang mau bergabung, mungkin ada kesamaan platform atau ada diskusi terlebih dahulu atau bagaimana?
Kalau TKN itu kan dari namanya jelas sebetulnya tim kampanye.
Jadi mengampanyekan Pak Jokowi waktu Pilpres.
Nah, kemudian kalau urusan tadi berkoalisi, saya kira itu menjadi kemudian urusan partai politik.
Yang ada di.
Kubu Pak Jokowi kan begitu.
Nah, kalau rekonsiliasi memang itu TKN juga ikut serta di dalamnya.
Dan saya ingin membedakan antara rekonsiliasi dengan koalisi.
Kalau rekonsiliasi, kalau bahasa Pak Surya tadi tulus, ikhlas. Kalau saya sering mengatakan lebih penting tujuan.
Tidak ada syarat di situ.
Bukan soal bagi-bagi kursi, bukan.
Bukan, bukan. Jadi rekonsiliasi itu menjadi gawenya juga TKN. Kita berkomunikasi dengan teman-teman di BPN misalnya agar terjadi pertemuan Pak Jokowi misalnya dengan Pak Prabowo begitu.
Kalau kemudian rekonsiliasi berlanjut ke koalisi, ya itu nanti kita serahkan kepada teman teman di partai politik.
Kalau rekonsiliasi itu yang lebih penting tujuan apa bersatunya kembali Indonesia setelah berkompetisi misalnya.
Seperti itu. Kalau dalam konteks politik, bukan dalam konteks HAM ya. Kalau konteks HAM juga ada rekonsiliasi.
Nah, kemudian kalau koalisi ini baru, ya baru ada katakanlah take and give.
Partai Demokrat misalnya, ayo dong tawarin kami konkret. Pak Jokowi tawarkan kami yang konkret.
Hal yang konkret itu sudah dinyatakan oleh Partai Demokrat. Ya itu namanya koalisi begitu kan.
Nah, kalau dalam konteks politik ini sangat dinamis saya kira. Kita ingat 2004.
Ya, 2014 Golkar dan P3 yang tadinya berada di koalisi. KMP ya.
Ya, itu kemudian berpindah, ya, kemudian berpindah ke menjadi pendukung Pak Jokowi begitu. Kenapa?
Karena dalam sistem presidensial, apa pun ceritanya presiden itu harus punya modal dasar yang kuat di parlemen.
Supaya nanti bisa menjalankan kebijakan relatif kuat ya. Kita tidak boleh terlalu kuat juga nanti jadi otoriter.
Karena itu oposisi tetap harus ada.
Jadi kalau Bang Usman sendiri berpendapat tetap harus ada, tetap penting ada oposisi itu.
Sangat penting, ya sangat penting. Kalau Pak Jokowi kan bicara seperti ini, ya bagus kalau kita bisa bareng-bareng di pemerintahan.
Ya, untuk Pak Jokowi sudah membuka diri siapa yang mau bekerja sama untuk. Tapi
tapi kan bagus juga kalau semakin banyak semakin kuat ya
ya nah kemudian pak jokowi mengingatkan juga ya nah kemudian pak jokowi mengingatkan juga ya nah kemudian pak jokowi mengingatkan juga
ya nah kemudian pak jokowi mengingatkan juga
Tetap harus ada oposisi, ada mekanisme check and balances.
Nah, ini kan kemudian tinggal hitung hitungan politik.
Dan hitung hitungan politik tidak seperti hitungan matematika.
Apakah sekarang yang jumlahnya sekarang ini itu sudah cukup? Bisa cukup, bisa juga tidak.
Kan seperti itu. Ya, bisa nggak perlu lagi ada koalisi. Itu bisa juga.
Nah, nanti itu akan dibicarakan Pak Jokowi tentu saja dengan para pimpinan partai politik.
Kalau yang Anda lihat saat ini kan artinya.

Peran dari Pak Jokowi sendiri begitu ya.
Atau partai-partai politik pendukung untuk bagaimana membentuk sebuah koalisinya.
Yang Anda baca apakah mereka membiarkan kemudian semuanya masuk untuk menggalang kekuatan sekuat mungkin?
Atau memang ada tawar menawar yang kemudian harus ditahan dulu?
Tidak perlu semuanya masuk atau bagaimana?
Kita break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita masih bicara soal oposisi yang sampai saat

Karena kita belum tahu siapa yang akan gabung atau siapa yang akan menjadi oposisi.
Tapi kalau kita bicara mengenai posisi lagi, Mas Nyarwi.
Yang Anda lihat hari ini tadi ya, pertanyaannya kepotong begitu.
Apakah kemudian kita juga bisa baca bahwa TKN atau mungkin

Berusaha untuk membatasi diri kah?
Atau kemudian memang demi kekuatan menggalang kekuatan politik sekuat-kuatnya.
Membuka segala kemungkinan untuk partai-partai yang lain untuk bergabung?
Kan kita bisa menyimak, Bung Renat, itu dari pernyataan pernyataan elit elit parpol yang gabung di TKN.
Memang tidak secara eksplisit, secara umum saya lihat ya dari baik.
Misalnya tadi Pak Surya, kemarin juga ada Pak Caimin.

Itu kan tidak secara eksplisit katakanlah menolak pendatang baru istilahnya yang untuk gabung koalisi.
Tapi di situ kan bisa kita tarik benang merahnya bahwa apa istilahnya secara umum tidak apa tidak masih ya kurang inilah, kurang welcome ya.
Tetapi tidak menolak, tetapi tidak menolak karena ada syarat.
Tadi Pak Surya juga ngomong kalau untuk tujuannya kebaikan misalnya, ya kenapa tidak dilakukan.
Kalau misalnya apa.
Namanya menarik kelompok-kelompok di luar 01 itu masuk ke barisan.
Konsekuensinya apa sih Mas Nyarwi?
Nah, konsekuensinya tentu saja begini, politik kita nggak jadi nggak berimbang, Bu.
Maksud saya gini, dalam politik itu di mana mana tetap dibutuhkan.
Ya, tadi setuju dengan Ya, Bang Usman ya. Check and balances itu ya.
Bahwa ada kelompok yang di mana dia governing, ada juga yang dia di luar kekuasaan.
Yang sering ada yang menyebutnya sebagai penyeimbang lah, oposisi lah atau apa penyebutnya.
Nah, di situ sebenarnya juga sama sama punya kesempatan.
Ini dua jenis panggung politik yang berbeda sebenarnya.
Dan kalau boleh saya katakan, mereka yang sebenarnya di oposisi itu punya peluang yang besar, apalagi kalau aktor aktor di oposisi ini jumlahnya sedikit.
Karena panggung ini tidak padat.
Kita lihat aja misalnya sekarang yang di luar berapa yang BPN misalnya.
Kan cuma empat.
Yang di ini berapa? Kan banyak banget.
Ini rapat banget dan padat banget.
Panggung ini kan publik kita, elektorat itu kan terbiasa melihat hitam putih ya.
Artinya siapa yang kira kira ada di pemerintahan dan siapa yang di luar atau siapa menyuarakan yang kritik yang pro.
Nah, itu panggung ini menjadi ruang untuk mereka bermain.
Bicara mengenai panggung, apa kemudian keuntungan secara politik yang bisa didapat ketika sebuah partai menjadi oposisi?
Tadi kita bicara mengenai gizi, kita bicara mengenai kekuasaan.
Ini supaya menginspirasi partai-partai untuk tetap menjadi oposisi.
Kalau kita kan melihat karakter partai sebenarnya. Ya.
Karakter leader dan karakter orang orang dalam partai.
Semakin ideologis partai ya.
Saya melihat dia semakin punya potensi untuk oposisi.
Dan semakin bisa bertahan untuk berpuasa dalam oposisi.
Karena pandangan ideologis tadi itu ya.
Nah, itu kan bisa kita lihat pada kasus misalnya PDIP.
Kan sudah lama pernah beroposisi.
Ya, dan kemudian dia menuai manfaatnya kan.
Elektoral anunya artinya kita bisa melihat naik ya trennya ketika dia ada kesempatan untuk itu.
Nah, kita juga bisa lihat misalnya partai partai yang juga mungkin karena mungkin kesamaan segmen pasar dan karakter ideologi.
Gerindra kan juga oposisi juga sebenarnya.
Nah, sama persis juga kita lihat misalnya kayak Demokrat juga penyeimbang bahasanya, tapi oposisi.
Tapi PKS juga pernah juga di oposisi ya, tidak gabung.
Tapi kita lihat kecenderungannya begini.
Kalau peluang pasar politiknya itu luas, misalnya kelompok kelompok nasionalis kan rata rata pasar politiknya luas.
Demokrat juga luas.
Tetap dia semakin ideologis dan selain itu dia menunjukkan visibilitasnya di mata elektorat karena di panggung oposisi ya.
Bukan di panggung.
Maka peluang dia untuk menarik dukungan elektorat itu tinggi.
ada yang bisa didapat dari keuntungan itu
Pertanyaannya adalah sejauh mana dia ideologis?
Seberapa kuat ya?
Kalau dia semakin ideologis, peluangnya besar.
Resourcesnya kan makin lemah ya, makin sedikit yang dibutuhkan.
Tapi kalau dia tidak ideologis, maka kan biayanya makin mahal.
Nah, di situ kemudian kan partai partai menyiasati.
Tapi sekali lagi Bung Rehat, kita belum pernah melihat bahwa partai yang katakanlah cenderung tidak jelas bentuknya.
apakah pernah dioposisi atau tidak
Cenderung merapat ke penguasa.
Itu tidak pernah jadi partai besar.
kita melihat itu
Itu kecenderungannya mentok.
Jadi tidak pernah menjadi partai paling top ya.
dengan perolehan paling besar
Jadi Mas Nyarwi sedang mendorong partai oposisi supaya tetap bertahan gitu.
Bang Usman, gimana? Ketika nanti, kalaupun nanti ada partai bergabung, tidakkah itu memberatkan koalisi yang sudah ada hari ini?
Ya, tentu saja.
Tentu saja memberatkan.
Jadi lebih tambun.
Itu saya kira juga tidak sehat.
Karena itu memang perlu.
Pembicaraan diskusi yang matang di antara partai-partai koalisi pendukung Pak Jokowi ini.
Seberapa, tidak ada rumus matematikanya begitu ya.
Tetapi saya kira ini harus betul diskusikan.
Acuannya adalah menurut kami, menurut kita adalah bagaimana di dalam sistem presidensial ini.
Presiden itu kebijakannya bisa dilaksanakan dengan leluasa.
Hadangan dari parlemen.
Dari partai partai oposisi yang terlalu.

Seperti kasus dua.
Itu kan oposisinya terlalu menguasai kan.
Sehingga lahirlah Undang-Undang MD 3 yang mestinya.
Ketua DPR otomatis adalah partai pemenang pemilu.
Tiba-tiba tidak terjadi.
Nah, jadi ini juga ukurannya juga tidak jelas.
Maksud saya begini.
Kalau nanti di parlemen pun partai oposisi terlalu kuat.
Maka dia juga akan menjadi apa ya, diktator juga dia.
Dalam arti dia semua.
Kebijakan pemerintah akan dihadang. Otoritarianisme.
Makanya kita harus ada perimbangan.
Nah, ini perimbangan ini berapanya ini memang ini hitungan politik.
Tapi kan ini periode Pak Jokowi yang kedua.
Umumnya, karena semua partai kan biasanya bicara sudah 5 tahun ke depannya lagi.
Suka ada oposan-oposan dari dalam ini.
Suka ada kalau kita bicara katakanlah ketika era Pak SBY begitu.
Tiba-tiba Golkar yang PKS juga bersikap seperti oposisi.
Tidakkah kemudian menjadi penting untuk menguatkan
Bertambah lagi jumlah koalisi yang ada?
Saya kira tidak harus seperti itu ya.
Tidak harus seperti itu.
Tapi misalnya ketika ingin melaksanakan kebijakan.
Presiden bicara dengan ketua ketua umum partai, dengan.
Dengan menteri-menteri misalnya seperti itu.
Jadi bagaimana merawat loyalitas dari partai koalisi yang sudah bergabung.
Tidak harus ditambah.
Ditambah juga bisa.
oh tapi dirawat begitu ya
Betul, dirawat itu loyalitas.
Seperti Pak Surya tadi sampaikan, ya kita loyal.
Tapi kalau ada perbedaan pendapat kan tidak masalah juga.
Sejauh itu bisa diskusikan internal.
Misalnya, kenapa tidak begitu?
Justru nanti makin banyak.
Makin banyak yang recokin kan bisa juga jadi seperti itu.
Karena berbagai kepentingan. Nah.
Persoalannya memang kita juga harus melihat dari sisi teoretik ya.
Teoretik bahwa misalnya itu yang namanya koalisi.
Kalau yang pragmatis ini yang kemudian bisa menimbulkan tadi.
Perbedaan pendapat yang kencang sekali dalam pemerintahan.
Tetapi kalau dia ideologis.
Saya kira itu bisa dijaga, tetap loyal ya.
Tetap bersama begitu.
Kalau kepentingannya praktis saya kira akan berbeda.
Mungkin tidak, Mas Nyarwi?
Ada koalisi yang betul-betul secara ideologi solid.
Tempuhnya Pak Jokowi 5 tahun ke depan begitu.
Apalagi kan 2024 semua tanding ulang kan.
Artinya semua pengen merebut simpati dari masyarakat.
Dunia politik kita kan ada dua, Bung Rey.
Ideologis itu kan dunia normatif.
Saya yakin ada kadarnya partai partai yang koalisi.
Karena persamaan ideologis itu ada kadar itu.
Tetapi di fakta di lapangan bobotnya itu kan cenderung realis yang lebih tinggi.
Interaksi dan transaksi politik.
Ketidakpuasan dan kepuasan.
Itu menjadi kunci yang mendrive perubahan politik itu sendiri.
Dan dalam konteks Pak Jokowi juga.
Itu kan sebenarnya kalau kita lihat ini.
Potensi katakanlah ya bukan ancaman ya.
Tapi semacam potensi yang bisa mengurangi kelincahan.
Periode kedua di Pak Jokowi itu juga tidak hanya dari dalam tapi juga dari luar.
Dari dalam itu kalau misalnya tadi tidak loyal.
Itu bisa mengurangi kelincahan sebenarnya.
Maka itu soliditas itu penting.
Karena apa? Platformnya kan udah sama.
Tinggal bagaimana mengeksekusi agenda agenda kebijakan yang pernah dijanjikan di kampanye.
Dan mengakselerasinya menjadi capaian yang tidak hanya itu deliverable.
Tapi benar benar rakyat itu punya keyakinan dan persepsi bahwa itu sudah benar benar bermanfaat.
Nah, itu poin pertama.
Poin kedua adalah juga begini.
Dalam berdemokrasi itu perlu juga merawat partner tanding.
Sparring partnernya mesti ada.
Nah, di sini oposisi itu juga penting menjadi partner untuk bermain.
Karena jebakan yang saya khawatirkan ya.
Mungkin dalam konteks sistem demokrasi kita.
Seorang presiden yang dipilih dengan sistem demokratis.
Yang dukungannya besar.
Itu kan populis sebenarnya.
Tetapi kalau dia tidak punya kawan berpartner.
Itu kemudian dengan mudah.
Dengan mudah bisa dipersepsikan dia otoriter.
Atau karena sekarang era social media disinformation.
Itu kemudian apa?
Di spin sebagai sosok yang otoritarian populis.
Faktanya mungkin tidak.
Tapi persepsi kalau dia menguat bagaimana?
Kemudian, nah ini yang maksud saya bahwa partner itu dibutuhkan.
Untuk menjaga sebenarnya.
Bukan untuk membahayakan.
Justru kalau tidak punya itu malah bahaya.
Itu loh maksud saya.
Nah, di sini sebenarnya ruang ruang oposisi malah Pak Jokowi menurut saya perlu membuka itu.
Bahkan merawat gitu loh.
Merawat supaya apa?
Supaya cita rasa demokrasi ini bisa berkembang juga.
Dan sekaligus apa?
Munculnya disinformasi yang merusak image dan citra.
Dan bahkan men-spin prestasi Pak Jokowi.
Dari misalnya yang itu bisa sedikit direduksi.
Atau bahkan bisa di-manage dengan baik.
Ada tambahan atau sama dengan pernyataan dari Mas Nyarwi?
Soal ketika Pak Jokowi nanti dengan posisi yang
Ini justru bisa persepsi yang timbul bisa jadi.
Ya bisa, karena itu kita juga seperti saya tadi sampaikan.
Harus ada hitungan politik yang saya kira relatif akurat begitu kan.
Nah, cuma kalau dari tataran praktis ini kalau kita lihat perkembangan selama ini.
Sejak pencoblosan sampai sekarang.
Itu kan ada beberapa kemungkinan ya.
Kemungkinan pertama tentu saja koalisinya tetap seperti sekarang.
Kemungkinan kedua, ada beberapa partai dari koalisi bekas koalisi Pak Prabowo karena.
Sudah dibubarkan kan, begitu kan.
Itu bisa bergabung.
Katakanlah Demokrat dengan PAN misalnya seperti itu.
Nah, kemudian ada dua yang akan menjadi oposisi.
Katakanlah Gerindra dengan PKS.
Walaupun ini dinamikanya bisa juga besar sekali.
Nah, ini ada beberapa kemungkinan untuk kita lihat nanti seperti apa.
Sebetulnya peta koalisi oposisi di negara kita ya.
Jadi kita tetap percaya bahwa harus dan akan ada.
Partai oposisi.
Karena misalnya Gerindra sendiri itu kan di dalam tetap menginginkan kita tetap menjadi.
Maksudnya Gerindra tetap menjadi oposisi.
Begitu juga PKS.
Begitu juga PKS.
Nah, saya kira ya tidak apa-apa kalau mereka berdua bisa menjadi oposisi begitu kan.
Nah, nggak tahu juga kita lihat PAN nanti seperti apa.
Demokrat seperti apa begitu.
Ini masih ada waktu sampai Oktober untuk mendiskusikannya.
Kalau kemudian tadi Mas Nyarwi katakan oposisi menjadi sangat penting.
Justru harus ada untuk check and balances.
Dari setelah reformasi kita sudah ada mungkin ya model-model oposisi begitu.
Tapi oposisi seperti apa sih yang seharusnya diciptakan oleh partai-partai oposisi ini?
Supaya kemudian bad image itu bisa hilang.
Tapi oposisi menjadi oposisi yang sehat begitu.
Oposisinya seperti apa, Mas Nyarwi?
Pertama begini, dalam beroposisi itu kan partai harus ini dua-duanya.
Jangan apa-apa harus beda begitu kan.
Kita jangan memahami asal beda kan.
Nah, selama ini kan kalau kepentingannya nggak cocok langsung oposisi.
Bukan itu maksud saya.
Ada norma, ada etika di dalam berdemokrasi itu ketika oposisi itu pola yang konsisten.
Artinya kelihatan kan platform kebijakannya, arus ideologisnya dan seterusnya itu.
Nah, itu menjadikan masyarakat kita lebih mudah memahami.
Ini partai governing, ini partai yang di oposisi.
Nah, tentu saja semangatnya adalah apa?
Mereka yang ada di oposisi itu juga supaya kerja kerjanya kelihatan.
Nah, selama ini kan kenapa tidak kelihatan?
Karena masyarakat juga tidak dididik dengan baik untuk memahami kerja oposisi.
Gitu loh. Taunya Atau jangan-jangan oposisinya tidak bekerja sesuai dengan fungsi oposisi itu sendiri?
Ya karena belum bisa menjelaskan secara maksimal bahwa yang dilakukan adalah kerja kerja oposisi.
Yang kedua, stigma negatif tentang oposisi ini juga masih kuat sekali.
Dan itu perlu pelan pelan kita geser.
Tentu maksud saya adalah oposisi garis miring makar itu kan berbeda.
Karena itu Bung Reinhard, sebenarnya kalau kita bicara dalam konteks Indonesia ya, oposisi.
Dan politik demokrasi di Indonesia.
Itu kita perlu bicara pada dua hal ya.
Bahwa oposisi itu menurut saya itu penting dan perlu, tetapi dalam dua dimensi.
Yang pertama adalah politik.
Politik itu artinya power struggle.
Ya, entah di parlemen tadi Bang Usman menjelaskan misalnya.
Antara parlemen dengan presiden misalnya, itu power struggle di situ.
Yang kedua kebijakannya.
Fokus kepada isu isu yang dibahas.
Baik di parlemen maupun non parlemen juga.
Di dalam mendeliver dan melaksanakan pemerintahan.
Nah, yang tidak boleh disentuh.

Karena kita negara bangsa yang rentan juga.
Karena kompleksitas keragaman kita.
Adalah level politik.
Polity itu adalah yang dibayangkan kita levelnya adalah yang disebut Anderson sebagai imaji negara bangsa.
Atau bahasa konstitusional kita Indonesia sebagai NKRI.
Itu fondasi kita dan itu oposisi nggak perlu memperdebatkan itu.
Karena saya lihat juga tren partai kan juga menerima itu semua kan.
Tidak ada partai yang tidak katakanlah menolak Pancasila kan nggak ada.
Nah, sejauh bahwa oposisi oposisi itu kita masih berada.
Berada di ranah politik.
Di ranah.
Apa-apa sebetulnya.
nah itu malah saya
Justru malah sehat bagi demokrasi kita kan gitu.
Dan itu juga menyediakan panggung bagi semua jenis aktor dalam dua jenis panggung.
Yang pertama governing.
Tunjukkan prestasi Anda.
Misalnya tunjukkan kemampuan Anda.
Apa yang disampaikan.
Nah, juga pada opposition.
Apa yang menurut Anda yang tidak baik?
Dan itu bisa diekstrak dari suara suara masyarakat yang selama ini belum sepenuhnya bisa ditangkap oleh di dalam pemerintahan.
Dalam marketing politik juga ada adagio.
Bahwa mereka yang.
Perspektifnya berdasarkan apa yang dia punya karena dia di pemerintahan.
Nah, sementara yang tidak dia punya adalah cara berpikir yang di luar pemerintahan.
Ya tentu kan kita nggak mungkin pakai dua perspektif di satu tempat.
Ya, butuh orang yang duduk di tempat lain kan gitu.
Untuk memandang itu.
Nah, di sini makanya tadi saya jelaskan.
Ini tetap partner.
Partner dalam berdemokrasi.
Partner dalam mengawal kebangsaan kita.

Kita sebagai satu negara bangsa.
Dua duanya ini juga penting.
Ya.
Nurholis Majid di zaman Orde Baru pernah mengeluarkan istilah yang menarik.
Loyal mungkin salah satunya dikatakan Dr. Nyarwi bahwa dia loyal kepada negara ini begitu.
Ada juga istilah oposisi yang elegan.
Misalnya seperti itu.
Artinya tidak asal.
Tidak asal beda.
tidak asal beda
Beda dengan kebijakan pemerintah.
Kalau dalam konteks ini.
Ya, bukan oposisi yang elegan.
Atau loyal ketika misalnya pemerintah mengeluarkan kebijakan yang memang itu untuk menjaga NKRI.
Bahwa dia mendukung ini misalnya itu ya.
Ya katakanlah organisasi yang sudah jelas ingin mengubah ideologi negara.
Ingin sistem pemerintahan yang berbeda.
Pemerintah mengeluarkan kebijakan itu, tetapi oposisi itu menolak.
Malah mendukung kelompok ini.
Nah, itu saya kira bukan oposisi yang kita.
Inginkan begitu loh.
Yang kita inginkan adalah dia sebagai penyeimbang.
Kebijakan kebijakan negara yang kalau bisa dianggap bertentangan katakanlah dengan rakyat.
Tapi dari sudut pandang kelompok oposisi cara pandangnya mungkin lain, Bang Usman.
Ya, bisa jadi seperti
Pada konten.
Artinya itu kan konten yang tadi.
Tapi lebih berat ke mana?
Lebih pada.
Prosesnya dianggap tidak demokratis.
Ini maksud saya adalah ini persepsi perspektif yang berbeda yang memang kadangkala perlu kemudian ada diskusi.
Caranya berarti ya?
Bukan pada kontennya ya.
Tapi kalau kita kemudian berhenti di pada katakanlah disinformation, ketidakpastian ini.
Artinya main spin, sosmed dan lain lain soal.
Ini kan jadi tidak clear.
Seakan akan pemerintah otoriter.
Padahal tujuannya ini dan ini tidak terjelaskan dengan baik.
Padahal ini kita bicara konten, sini bicara proses.
Nah, ini kan perlu dengan diskusi antara oposisi dan ini kemudian kita menjadi kelihatan.
Oh, yang government itu bicara soal outcome-nya, kontennya.
Yang ini bicara prosesnya.
Nah, berarti kan dua-duanya juga baik sebenarnya.
nah bagaimana dengan itu
Ini bisa ketemu kan gitu.
Nah, publik atau masyarakat juga mendapatkan poin.
Ya, dari perilaku kelompok yang di government atau pemerintah elit yang mengelola kekuasaan.
Punya tanggung jawab moral tentunya.
Kalau terjadi apa apa misalnya soal keruntuhan negara ini.
Siapa yang disalahkan kan gitu.
Ini juga gitu.
Lah ini demokrasi kita terancam.
Padahal dua-duanya benar.
Dua-duanya benar dalam artian apa?
Kita berdemokrasi sekaligus menjaga negara bangsa.
Nah, ini dua PR sekaligus nggak bisa kita tinggal.
Saya kira kalau dalam konteks itu kita sepakat ya.
Satu proses, satu konten begitu.
Nah, prosesnya yang kita kritisi tidak apa-apa.
Ya, tidak apa-apa.
Asal jangan ke konten.
Jangan ke ujungnya gitu tiba-tiba ini ya.
Misalkan proses kita bisa lakukan.
Dalam konteks tadi contoh kita adalah sudah melalui proses hukum juga kan begitu.
Dan itu memang ada dalam kewenangan pemerintah.
Misalnya begini contohnya.
Kebijakan tentang pencabutan subsidi BBM.
Itu wilayahnya pemerintah itu gitu loh.
Ya, wilayah pemerintah.
Mau kontennya dipersoalkan.
Mau proses dipersoalkan nggak bisa misalnya.
Ya kalau dulu iya harus persetujuan DPR.
Tapi sekarang kan tidak.
Misalnya menaikkan harga BBM.
Katakanlah itu contoh yang paling gampang misalnya itu.
Ya paling kalau berpendapat boleh lah.
Tidak setuju karena rakyat nanti akan semakin.
Bagian dari demokrasi juga nggak apa-apa.
Berat beban, tapi tidak bisa menghalangi.
Bang Usman kembali ke oposisi.
Tapi sejauh ini yang bergulir.
Apakah memang Pak Jokowi juga menginginkan ada penambahan kekuatan politik yang baru?
dari partai yang sekarang masih menjadi oposisi
Atau cukup yang sekarang ini?
Atau bagaimana sebetulnya?
Ke depan ini akan bagaimana?
Ya, kalau kita lihat beberapa pernyataan Pak Jokowi.
Ya, misalnya ketika menanggapi peristiwa 212.
Mei Pak Jokowi mengatakan.
Saya membuka diri buat siapa pun yang ingin bekerja sama.
Untuk kemajuan bangsa.
Ya, itu satu pernyataan.
Kemudian dalam wawancara dengan satu media.
Pak Jokowi mengatakan begini.
Bareng-bareng di pemerintahan itu baik.
Tetapi harus tetap ada oposisi begitu.
Nah, jadi Pak Jokowi.
Itu ya melihat dinamika politik.
Artinya kemungkinan tetap ada.
Tetapi tidak boleh semuanya masuk ke pemerintah.
Kita harus break dulu.
nanti saya akan ke pak syarwi juga
Saya akan tanyakan kalau kemudian ke depan ini kan oposisi.
Tidak harus dari parliamentary opposition ya.
Harus juga ada misalnya organisasi organisasi masyarakat.
Yang kemudian belakangan kita tahu.
Bahwa ada di ruang-ruang yang berhadapan dengan Pak Jokowi langsung.
Nah, ini bagaimana? Ini apakah juga
Bagus atau seperti apa?
Nanti kita bahas.
Kita harus break lagi.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, segmen terakhir kita dialog.
Diskusi masih mengenai oposisi.
Saya tanyakan langsung ke Mas Nyarwi.
Nanti saya juga akan ke Bang Usman.
Usman.
tadi sudah sempat kita singgung ya
Terakhir kan ada selain di parliamentary opposition.
Nanti mungkin partai-partai politik.
Tapi kan ada juga yang di luar partai.
Itu bagaimana, Mas Nyarwi?
Ya itu yang sering disebut extra parliamentary kan.
Malah menurut saya ya.
Oposisi itu kalau yang di parlemen kan itu namanya terlembagakan.
Dan itu kan kalau dia terintegrasi dengan sistem politik dan kepartean.
Itu lebih mudah sebenarnya.
Polanya sudah terbaca.
Dan model katakanlah interaksi.

kalau dalam bahasa marketing politik
Transaksi politiknya itu lebih enak dikerjakan.
Kalau yang ekstra ini?
Nah, yang ekstra ini.
Ini kita kadang-kadang kan kelemahannya adalah polanya yang tidak terbaca dengan baik.
Dan juga kadangkala apalagi di era post truth era.
Kita berhadapan dengan para peternak kebencian.
Yang ini saya khawatirkan juga.
Malah kemudian kalau wujud dalam demonstrasi jalanan.
Itu ibaratnya oposisi tumpah ke jalanan ya.
Dalam bentuk ekstra.
Potensi ada probabilitas bahwa itu justru lebih dominan.
Dibanding yang.
Kalau yang saya khawatirkan adalah.
Kalau misalnya nanti tidak ada partai yang bisa menjalankan peran oposisi dengan baik di parlemen.
Justru ya, justru extra parliament opposition ini.
Parliamentary opposition ini yang jauh lebih dominan.
Dan bahan bakarnya sudah tersedia, Mas Bung Reinhard ya.
Sudah banyak ya.
Ya udah banyak.
Dan kita sudah melihat gejala gejala itu.
Dan siapa yang bertanggung jawab atas itu?
Nah, ini akan susah sekali.
Bagaimana itu diorganisir.

Lebih susah lagi.
Belum lagi satu lagi.
Diskurs yang muncul di sosial media.
Yang direproduksi oleh kelompok kelompok oposisi non parlemen ini.
Nah, ini menurut saya.
Ini kan menjadi kegaduhan kegaduhan politik.
Nah, tugas dari partai politik.
Sekali lagi tugas mulia ini ya.
Dari partai yang menjalankan peran oposisi.
Khususnya mengekstrak suara gaduh itu.
Menjadi voice yang bermartabat.
Yang itu dibawa ke parlemen.
Di dalam pemerintahan disampaikan juga.
Dan itu menjadikan demokrasi kita jauh lebih sehat.
Yang tadi Anda katakan itu, Mas Nyarwi.
Artinya justru tidak baik bagi demokrasi ya.
Kalau hanya menyuarakan suara-suara jalan.
Tapi tidak kemudian.
Dibuat menjadi lebih bermartabat begitu suara itu.
Karena tidak bisa dikendalikan tadi.
Kan kemudian kan juga ada stigma ke mereka.
Dengan mudah dibuat.
Ini kelompok bikin onar.
Ini pelaku kekerasan.
Ini juga belum tentu juga.
Bisa jadi mereka orang tulus juga.
Tapi kan juga karena terjadi kekerasan.
Kemudian muncul itu.
Itu kan juga merugikan juga.
Bagi kelompok kelompok oposisi non parlemen ini.
Terus yang kedua juga suara mereka juga tidak terartikulasikan.
Hanya menjadi suara di jalanan gitu loh.
Tidak masuk dalam perdebatan parlemen.
Mewarnai rumusan regulasi.
Kebijakan, undang-undang dan pengawasan misalnya.
Juga tidak kemudian.
Menjadi hal yang diperhatikan.
Yang sedang di kekuasaan.
Maksud saya adalah.
Ini cara bagaimana suara rakyat.
Sekali lagi ya.
Yang termasuk rakyat yang.
Entah mereka minoritas atau mayoritas.
Soal definisi jumlah dan lain lain.
Tetapi itu bisa diekstrak.
Ya, dari suara yang banyak dan gaduh itu.
menjadi suara yang
Menjadi suara.
Yang suara yang lebih jernih.
Kita dengarkan itu kritik kritik.
Itulah harusnya oposisi partai di situ.
Perannya.
Tugasnya mengekstrak itu.
Memperjuangkan itu di parlemen.
Bang Usman, bagaimana? Non.
Non partainya ini.
Saya kira kan negara.
Terdiri dari tiga komponen.
Ada yang namanya negara.
Nah, tadi yang dimaksudkan adalah civil society.
Ini bisa jadi oposisi buat negara.
Bahkan bukan cuma kepada pemerintah.
Kepada DPR-nya pun bisa dia.
Kepada pasar mereka bisa kritis.
Nah, ini dialog.
Ketiga komponen ini menjadi penting.
Dan saya sependapat bahwa.
Kalau parlemennya misalnya tidak bisa.
Menjalankan fungsi oposisi dengan baik.
Kelompok-kelompok tadi di masyarakat.
Sesungguhnya jangan-jangan seperti itu tadi.
Walaupun dalam konteks ekstra parlementer.
Pak Jokowi maupun.
Partai partai politik pendukung.
Itu akan mempertimbangkan beberapa hal.
Ketika mengajak koalisi.
Menyisakan ya oposisi.
Kita harus melihat.
Apakah koalisi itu bersifat ideologis atau tidak.
Karena kita tidak ingin melihat.
Di belakang hari nanti ada gangguan justru dari dalam.
Kita lihat dalam konteks bahwa.
Agar pemerintahan ini.
Karena kita sistem presidensial.
Dalam arti leluasa menjalankan kebijakannya.
Tidak terlalu diganggu.
Dalam konteks pendidikan politik.
Ini kan rakyat juga bingung.
Tadinya kita bertempur.
Tiba-tiba ada yang nyebrang.
Ini bukan pendidikan politik yang baik.
Orang melihat konsistensi partai politik kita.
Di mana sih?
Saya kira juga dalam konteks.
Rekonsiliasi di akar rumput.
itu juga yang tidak kalah penting
Itu juga tidak kalah penting.
Jadi kalau koalisinya itu.
Perpecahan di akar rumput.
Saya kira juga itu harus menjadi pertimbangan.
Empat ini saya kira akan dipertimbangkan Pak Jokowi.
Dan partai-partai koalisi.
Kalau memang itu bagian dari kewenangannya gitu.
Mas Nyarwi terakhir.
Kalau begitu jadi.
Oposisi dalam demokrasi kita.
Dan yang akan ke depan.
Apa yang kemudian Anda bayangkan?
Dalam proses antara oposisi.
Dan juga ketika penguasa.
Ke Pak Jokowi periode kedua ini?
Ya, ini saya mengutip Walter Lippmann ya.
Oposisi itu dalam sebuah demokrasi.
Bukan hanya ditoleransi.
Tadi sudah kita bahas ya.
Manfaatnya dan seterusnya.
Nah, dalam konteks Indonesia ya.
Kita ini kan punya tadi.
Tidak hanya kita mengawal.
Keberadaan negara bangsa kita tetap eksis.
Tetapi demokrasi kita juga tumbuh subur.
Nah, ini kan butuh ramuan yang bagus.
negara bangsa sebenarnya
negara bangsa sebenarnya
Ini kita bicara soal.
Demokrasi itu sendiri.
Bagaimana aktor aktor itu membangun.
Di dalam parlemen misalnya.
Termasuk mengapresiasi kerja kerja oposisi.
Sama halnya dengan.
Kerja kerja di pemerintahan.
Terkait dengan Pak Jokowi ke depan.
Yang menurut saya.
Koalisi dan oposisi.
Tapi ini pintu untuk permainan 2000.
Dua-duanya sama punya peluang loh.
Yang di oposisi itu punya peluang besar.
Juga di panggung.
Berhitung dari sekarang ya.
Karena panggung itu luas.
Dan pintu untuk mengkritisi yang di government.
Karena tiga momen kan.
Dia di luar tinggal mencari celah.
kalau di government kan
Sekaligus persepsi orang.
Terhadap produk itu bagus.
Yang di panggung.
Kelompok pemerintahan ini juga.
Terjadi perebutan juga kan.
Siapa yang menonjol kan gitu.
Berebut panggung juga.
Kalau itu tidak termanage.
Yang saya khawatirkan ya.
Legacy Pak Jokowi nggak kelihatan.
Padahal Pak Jokowi tentu inginnya.
legasinya itu bisa diberhasilkan
bang usman terakhir
Berapa kira-kira partai yang mungkin saja akan bergabung ke koalisi Pak Jokowi saat
Tadi saya sudah sampaikan.
Kemungkinan nomor satu adalah tetap.
Koalisinya seperti sekarang.
Misalnya Partai Demokrat dengan.
Sudah terjalin komunikasi.
Dengan Pak Jokowi.
Dua partai ini.
Bukan tidak kemungkinan juga Gerindra.
Semuanya nanti Bang.
Bisa jadi seperti itu.
Tapi kan kalau.
Mungkin ada yang keluar nanti dari sini.
Dari maksud saya dari yang dua tadi.
Antara Demokrat dengan PAN.
Bisa jadi seperti itu.
Ini dinamika yang saya kira masih perlu kita diskusikan.
Kita tunggu seperti apa endingnya.
Tetapi yang jelas tadi.
Dengan partai koalisi.
Akan mempertimbangkan empat hal tadi.
Atau membuka pintu.
Membuka pintu untuk berkoalisi.
Tapi yang jelas dirawat dulu.
Koalisi yang ada saat ini.
Mudah-mudahan diskusi kita ini ditonton oleh para tokoh-tokoh oposisi yang masih
Akan gabung atau tidak.
Supaya dapat inspirasi.
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak
Mas Nyarwi sudah hadir malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.